Michael Essien menjalani latihan perdana bersama Persib di lapangan Lodaya Bandung.
Kamis sore. Kedatangan bintang dunia ini tidak mengubah pola latihan klub Bandung ini.
Mantan bintang Chelsea, Michael Essien, langsung bergabung dengan rekan-rekan barunya.
Untuk menjalani latihan perdananya di lapangan Lodaya Bandung pada Kamis petang.
Dalam latihan yang disaksikan oleh ribuan bobotoh yang memadati lapangan Lodaya tersebut. Itu.
Pelatih Persib Jajang Nurjaman meminta seluruh anak asuhnya termasuk Essien.
Untuk melahap menu latihan fisik dan beberapa simulasi game.
Meski pemain berlabel bintang dunia telah bergabung dengan Persib,
Namun Jajang Nurjaman memastikan pihaknya tidak akan mengubah agenda.
Serta program latihan seluruh pemain Persib.
Persib juga merekrut pemain top lain, yaitu mantan striker timnas Inggris Carlton Cole.
Cole yang telah menandatangani kontrak dengan Persib pada Kamis siang.
Akan menjalani latihan perdana dengan Persib hari Jumat sore.
Freddy Bangun, Bandung.